Di Lombok, Nusa Tenggara Barat ada destinasi liburan menarik dengan konsep wisata religi yang dibalut dengan keindahan alam, pedesaan, dan juga kearifan lokal.
Desa Setanggor memiliki beragam aktivitas masyarakat yang alami, sederhana, dan tradisional.
Label halal pada konsep wisata belakangan menjadi salah satu perhatian pemerintah dalam usaha menggaet 20 juta wisatawan mancanegara pada tahun 2019.
Wisata religi memanfaatkan potensi alam.
Pedesaan dan kearifan lokal serta menghadirkan suasana liburan unik dan istimewa.
Siang ini saya berkunjung ke Desa Setanggor di Kecamatan Praya Barat, Kabupaten Lombok Tengah.
Mulai 2016, desa di Pulau Seribu Masjid ini menerapkan wisata halal dan ramah muslim.
Lokasi wisata ini bukan hanya bagi pelancong muslim.
Tapi terbuka juga bagi seluruh wisatawan mana pun.
Sehelai pakaian adat telah disiapkan sebelum berkeliling dan melihat isi kampung.
Oke, ganti baju dulu.
Pakaian yang saya pakai ini adalah pakaian adat khusus untuk perempuan bagi masyarakat suku Sasak Nusa Tenggara Barat.
Jadi nggak cuma saya aja yang bisa pakai ini.
Jadi masyarakat ataupun turis-turis yang datang ke sini untuk menghargai masyarakat.
Di Desa Setanggor ini biasanya itu pakai pakaian yang tertutup sopan seperti ini dengan pakaian lambung.
Dan uniknya lagi dan juga istimewanya lagi dari Desa Setanggor ini adalah menerapkan konsep Islami yang juga ramah buat Muslim.
Jadi siapa pun sebenarnya bisa datang ke sini dan melihat kebiasaannya masyarakat yang ada di sini.
Baju lambung dikenakan masyarakat suku Sasak saat acara adat.

Pakaian tradisional yang identik dengan warna hitam ini juga kerap dipakai wisatawan yang ingin merasakan sentuhan budaya setempat.
Hampir seluruh masyarakat desa Setanggur beragama Islam.
Mereka yang juga mayoritas bermata pencaharian sebagai petani.
Kerap memanfaatkan ketenangan alam persawahan sambil mengaji.
Nah, ini salah satu kegiatan yang bisa kita datangi dan juga bisa kita lihat, bahkan kita ikuti kalau ke Desa Setanggor.
Di sini masyarakatnya itu biasa melakukan pengajian.
Pengajian di dekat sawah seperti ini.
Ini kayak balai-balai, kalau mereka bilang ini adalah beruga, dan di sini sambil mengaji dan juga mengetahui tafsirnya, sambil juga bisa merasakan alam persawahan seperti ini.
Ikut bermain bersama adik-adik desa Setanggor sayang untuk dilewatkan.
Gasing adalah permainan rakyat yang masih populer di kalangan masyarakat Lombok.
Tidak hanya menguji keterampilan bermain, berkumpul dengan warga seperti ini juga bisa menghadirkan suasana kebersamaan.
Setelah beberapa kali percobaan akhirnya berhasil.
Kita lihat habis ini yang menang siapa, terus yang kalah siapa.
Habis itu yang menang itu bisa.
Saling adu dengan gasing-gasing lainnya. Itu cara mainnya.
Sentuhan Islam, alami dan sederhana yang berbasis masyarakat menjadi nilai jual bagi pengunjung untuk berwisata di Desa Setanggor.
Lelah seharian beraktivitas, saatnya mencicipi kuliner khasnya.
Di Desa Setanggor tentu yang disediakan hanya menu halal. Minumannya pun wajib tanpa alkohol.
Salah satu kuliner tradisional yang akan saya coba adalah sayur ares, makanan khas Lombok.
Bahan baku pembuatan ares adalah batang pohon pisang muda.
Batang pisang tersebut diiris lalu diaduk dengan garam.
Cara ini untuk membuang getah dan serat kasarnya.
Sayur ares dibuat dengan bumbu sederhana seperti bawang, cabai, dan bumbu dapur lainnya.
Tambahan santan membuat makanan dengan resep nenek moyang ini terasa gurih.
Ares biasa disantap pada saat acara adat sebagai menu sayurannya.
Jadi kalau ngomongin tentang kulinernya khas dari Nusa Tenggara Barat ataupun Lombok,
Itu nggak cuma ayam taliwang, sate rembige, tapi ares juga jadi favoritnya.
Apalagi kalau lagi ada hajatan, makanan ini pasti dicobain dan pasti dibuat.
Dan teksturnya itu mirip seperti sayur nangka muda, tapi ini lebih lembut dan gak ada bijinya.
Enak, Bu, mantap.
Lama nilai gizi menulis, ares tinggi kandungan natrium, fosfor, dan zinc.
Mineral ini turut berpengaruh bagi keseimbangan kadar air dan darah dalam tubuh manusia.
Indrayani Laksmi, Urip Handoyo, Lombok Tengah.